Kita ke informasi lain, Kamis sore PT Pindad, perusahaan produsen persenjataan milik negara,
Meluncurkan produk senjata baru mereka di Kementerian Pertahanan Jakarta.
BUMN produsen senjata ini memamerkan 4 senjata baru berupa senapan serbu hingga pistol.
Koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan melaporkannya untuk Anda.
Hari ini PT Pindad kembali meluncurkan senjata barunya dan tiga di antaranya adalah
Satu adalah SS2V7. Ini adalah senapan serbu khusus, yaitu senapan khusus, senapan serbu yang diberikan peredam sehingga dia bisa melakukan pertempuran secara senyap.
Dan yang kedua adalah PM3 kaliber 9 mm, ini adalah jenis submachine gun.
Jadi untuk pertempuran jarak pendek, untuk perang kota dan di dalam ruangan atau operasi pembebasan sandera.
Dan yang ketiga adalah ini adalah SS3 kaliber 7,62 mm karena kalibernya yang lebih besar.
Maka senapan ini bisa digolongkan sebagai senapan penembak tepat atau penembak runduk.
Juga bisa digunakan juga sebagai senapan sniper.
Tanya apakah ini ekonomis, apakah ada pemesanan, tentunya kita tidak bergantung kepada itu.
Karena ini adalah satu produk baru.
Kita kenalkan, kita sertifikasi, kemudian dari situ pengguna melakukan percobaan.
Kemudian training dan lain sebagainya, akhirnya nanti menjadi pesanan.
Dan memang tidak ada yang baru dalam sistem mekanisme sebuah senjata.
Sejak sekitar berpuluh-puluh tahun itu tidak ada yang baru lagi.
Namun inovasi-inovasi yang terbaru dalam sebuah senapan serbu adalah berupa dari bahan-bahan yang lebih kuat.
Lebih ringan dan juga model-model yang lebih ergonomis dan juga lebih gampang untuk dimodifikasi.
Seperti misalnya senapan Pindad ini.
Sampah Pindad ini menggunakan
Menggunakan namanya ini Picatinny rail atau rel untuk memasang berbagai macam aksesoris.
Seperti aksesoris seperti pembidik, bipod.
Ataupun aksesoris-aksesoris lainnya yang sesuai dengan kebutuhan masing-masing pasukan ketika untuk bertempur.
Jadi secara model memang Pindad sudah mengikuti tren persenjataan dunia.
Namun demikian ada sedikit kekurangan dalam desain dari Pindad ini.
Yaitu adalah Pindad kurang mengakomodir.
Itu penembak yang kidal. Itu dikarenakan.
Dengan cepat ke sebelah kanan.
Sekarang biasanya selektor sudah terdapat.
Dukung dan kita jaga terus.
Iwan Hermawan, Jakarta.